Bulan Februari.
Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya memaparkan dari hasil survei yang dilakukan.
Tingkat kepuasan publik terhadap kinerja Menteri Kabinet Jokowi jauh lebih rendah.
Dibanding dengan tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah.
Tingkat kepuasan terhadap kinerja menteri mencapai 53,3%.
Kemudian sebanyak 38,8% menyatakan tidak puas.
Dan 7,7% menyatakan tidak tahu.
Ini berbanding terbalik dengan kepuasan publik terhadap kinerja Jokowi Ma'ruf.
Yang mencapai 68,4%.
Kemudian 30% publik menyatakan tidak puas.
Serta 1,6% publik menyatakan tidak tahu.
Yang kita bisa nyatakan adalah dalam isu mengenai potensi terjadi reshuffle.
Ini momen yang tepat.
Apabila betul memang Jokowi berencana melakukan reshuffle.
Dalam beberapa kali.
Isu yang kita tanyakan terkait reshuffle dalam paling tidak 3-4 kali rilis survei ya.
Memang rata-rata pertama ada temuan bahwa tingkat kepuasan terhadap menteri jauh lebih rendah.
Dibandingkan dengan tingkat kepuasan terhadap pemerintah.
Jadi ketika pemerintah turun, menterinya turunnya lebih jauh lagi.
Dan ketika tingkat kepuasan publik terhadap pemerintah naik,
Tetap segitu-segitu saja tingkat kepuasan terhadap menteri.
Artinya kan bisa dibaca ada problem dari persepsi publik terhadap kinerja secara sektoral.
Yang itu diamanatkan kepada para menteri.
Yunarto menambahkan hasil survei yang dilakukan berdasarkan permasalahan dan persepsi publik terhadap kinerja sektoral.
Diharapkan jika Jokowi lakukan reshuffle, pemilihan menteri disesuaikan dengan kebutuhan kerja.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Ditemui usai menghadiri rapat terbatas evaluasi PPKM pada Senin siang.
Mengaku tidak mendapatkan bocoran terkait perombakan Kabinet Indonesia Maju.
Nggak ada, kita nggak ada, tidak ada bocoran.
Tapi kalau soal PAN masuk koalisi, kan Bapak sekarang sudah berkoalisi dengan.
Itu mungkin ditanyakan Bapak Presiden. Kita bukan domain partai politik.
Dari lingkup istana, Sekretaris Kabinet Pramono Anung tidak membantah.
Tetapi juga tidak membenarkan kabar reshuffle ketiga yang kabarnya akan dilakukan Rabu esok.
Ia menegaskan reshuffle atau kocok ulang menteri merupakan hak atau kewenangan presiden.
Ya pokoknya itu kewenangan sepenuhnya Presiden, maunya kapan, orangnya dari mana, partainya apa, kebutuhannya apa.
Presiden yang tahu. Karena pemerintahan ini kan masih 2 tahun lagi.
Sehingga dengan kebutuhan dan kecepatan itu presiden yang memutuskan ya. Terima kasih.
Memasuki 3 tahun pemerintahan pada 20 Oktober 2022 nanti.
Jokowi Ma'ruf Amin sudah mengalami dua kali perombakan kabinet.
Pertama pada 23 Desember Apakah saudara-saudara
Perombakan terjadi pada posisi Menteri Sosial Juliari Batubara yang digantikan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Lalu Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo terjerat kasus korupsi.
Digantikan oleh Sakti Wahyu Trenggono yang saat itu masih menjabat sebagai Wakil Menteri Pertahanan.
Selain itu, Jokowi juga merombak 4 pos menteri lain.
Yakni Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto digantikan dengan Budi Gunadi Sadikin.
Menteri Agama Fahru Razi digantikan oleh Yaqut Cholil Qoumas.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto digantikan Muhammad Lutfi.
Serta Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama digantikan Sandiaga Uno.
Perombakan kedua terjadi pada 28 April 2022.
Jokowi menggabungkan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dengan Kementerian Riset dan Teknologi menjadi Kemendikbudristek.
Jabatan Mendikbudristek lalu diemban oleh Nadiem Makarim yang sebelumnya adalah Mendikbud.
Jokowi juga membentuk kementerian baru, yakni Kementerian Investasi.
Yakni diisi oleh Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Bahlil Lahadalia.
Tim Liputan CNN.
Indonesia. Apa yang kita lakukan hari ini meningkatkan investasi yang berkualitas.